Rakaku Amuk Marugul yang telah mempengaruhi keponakanku itu.
Bukan itu masalah kita saat ini.
Ada masalah yang lebih penting.
Yang harus kita pecahkan sekarang ini.
Siliwangi dan kalian semua tikus-tikus Pajajaran.
Aku tahu kalian masih ada di sekitar tempat ini.
Perayaan dan pesta akan segera dimulai.
Marilah kita bersenang-senang.
Itu suara Paman Argadana.
Dan juga yang lain.
Kenapa mereka belum sampai ke sini?
Jika Bunda Subang Larang dan lainnya.
Lebih cepat bertemu dengan Paman Argadana.
Ini bisa sangat berbahaya untuk mereka.
Ayahanda, izinkan aku untuk mencari mereka.
Kau harus tetap di sini.
Hingga ke-10 pemuda itu berkumpul di sini.
Dan segera bawa ke sini.
Gusti Ratu Rara Santang.
Iya, suara itu terdengar dekat.
Sepertinya kita dalam bahaya.
Kita harus bersiap.
Sepertinya akan ada serangan datang.
Tidak, itu akan sangat berbahaya bagi kita.
Kita tidak bisa berdiam diri di sini.
Lebih baik kita pergi dari sini untuk menghindar.
Kita harus pergi dari sini sekarang.
Ayo pergi semua.
Kenapa ada suara gemuruh yang begitu riuh?
Perasaanku semakin tidak enak.
Memang seharusnya kita sudah pergi dari sini.
Tetapi ibunda dan Uwa tidak mau mendengarkan saranku.
Semuanya sudah terlambat.
Kalau kita mau pergi.
Sudah di depan mata keponakanku.
Kita bersembunyi sekarang.
Aku tidak mau sembunyi.
Bukan saatnya untuk berdebat.
Suara gemuruh itu.
Terdengar semakin mendekat.
Aku pun merasakannya.
Mereka akan datang.
Ingat kalian semua.
Mereka prajurit yang tidak berdosa.
Hanya mengikuti perintah Argadana.
Jangan bunuh mereka.
Cukup lumpuhkan saja.
Mereka bukan prajurit biasa.
Lebih kuat dan lebih kebal, Ibunda.
Iya, Nak. Kamu benar.
Kita harus tetap bertahan, Gusti Ratu.
Iya, kita tidak boleh menyerah.
Kita harus bertahan.

Tapi dengar semuanya.
Kita harus tetap berhati-hati.
Bersiap semua. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Mereka benar-benar sangat begitu kuat.
Dan juga begitu garang.
Mereka seperti sedang kesurupan.
Aku benar-benar merasakan.
Ada yang aneh di dalam diri mereka.
kamu benar benar merasakan
Seperti orang kesurupan.
Kita tidak boleh hilang harapan.
Dan putus asa.
Karena ada kesempatan.
Di antara kesempitan.
Paman Argadana sebentar lagi tiba di sini.
Berkumpul bersepuluh.
Tenaga Paman Argadana.
Telah mencapai puncaknya, Ayahanda.
Ayahanda mendapatkan wangsit.
Bahwa kekuatan Argadana.
Akan mencapai puncak.
Dan di saat itu.
Puncak dari kelemahan.
Sampai jumpa.